Seorang petani di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat tewas dengan luka bacokan di beberapa
Bagian tubuhnya. Anaknya mengatakan bahwa petani ini pernah bercerita bahwa dirinya dituduh sebagai
Dukun santet, bahkan 8 bulan lalu korban pun sempat didorong orang hingga terjatuh. Untuk
Mengetahui penyebab pasti kematian dari korban, Satreskrim Polres Tasikmalaya membawa jasad
Korban untuk diotopsi. Sejumlah saksi akan dimintai keterangan.
Pemerintahnya harus dibangun kepercayaan, justru apakah ini mendorong ke arah sana atau justru menciptakan situasi yang lain.
Nah, oleh sebab itu memang di dalam konteks ini perlu dilihat juga panja ini akan menjawab soal apa gitu ya.
Karena kita harus bisa dilihat juga upaya upaya yang dilakukan pemerintah kan juga dilakukan.
Misalnya kita melihat juga ada RDP yang dilakukan dengan pemerintah.
Artinya antara pemerintah dan DPR dengan Komisi 9, dengan Kementerian Kesehatan dan lain sebagainya.
Sehingga di dalam konteks panja ini kami belum membahas lebih lanjut ya terkait dengan gagasan ini.
Karena kami baru tahu juga tentang.
Bang Syahganda, ini dari soal keraguan masyarakat, kemudian muncul virus corona positif.
Kita tahu juga di sisi yang lain di DPR sudah membuat panja.
Saat petugas tiba di lokasi, puluhan penjudi langsung melarikan diri hingga terjadi aksi kejar-kejaran.
Sebagian penjudi berhasil diamankan saat berupaya kabur dan bersembunyi di sekitar permukiman rumah warga.
Dua orang langsung diamankan dengan barang bukti berupa peralatan judi, termasuk juga puluhan ekor jangkrik.
Meski hanya berupa judi jangkrik, namun praktek perjudian ini cukup meresahkan masyarakat sekitar, apalagi pesertanya cukup banyak hingga beromset jutaan rupiah. Terima.
Dari masyarakat, yang mana info tersebut kita tindak lanjuti. Setelah kita lakukan lidik, kita datangi TKP dan ternyata betul.
Di sana mereka kurang lebih 20 orang sedang menggelar judi adu jangkrik.
Tersangka yang berhasil kita amankan sementara ini 2 orang.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku langsung digelandang ke polsek terdekat berikut seluruh barang bukti.
Praktek judi adu jangkrik merupakan salah satu target dalam operasi Cipta Kondisi.
Yang digelar pihak kepolisian menyambut malam pergantian tahun.